Petugas kepolisian Polsek Sukorejo dibantu petugas dari Koramil Sukorejo, Ponorogo, Jawa Timur.
Rabu pagi kembali menyita 19 balon udara tanpa awak yang hendak diterbangkan.
Serta 590 petasan berbagai ukuran siap ledak.
Meski tidak ada warga yang diamankan, pemirsa, polisi menghimbau warga untuk tidak lagi membuat
Atau menerbangkan balon udara tanpa awak, termasuk membuat petasan.
Rencananya razia akan terus dilakukan sebab hingga hari ini masih ditemukan balon udara tanpa awak.
Disertai berbagai petasan yang masih diterbangkan secara ilegal. Untuk balon wilayah Polsek Sukorejo sampai saat ini sudah menyita 19 balon. Untuk petasan sendiri? Untuk petasan sendiri kurang lebih